Bibae, segera di RCTI.

Kalian semua tunggu di sini.
Aku yang harus membantu mereka.
Ayo, Seh, kita serang mereka.
Hei, siapa kau anak muda?
Lebih baik kau mundur daripada kau mati sia-sia.
Kalian tidak akan sanggup menghadapi putraku Kuranda Geni.
Aku lebih baik mati daripada mundur.
Balapati, dia benar-benar seorang prajurit dan patriot.
Biar aku yang menghadapinya.
Mari kita cari tempat yang lebih luas.
Untuk menyelesaikan masalah kita.
kita tinggal dicuri dan hilangkan agar tak mengelilingi orang lain atau ada yang memiliki kemampuan menghasilkan kesehatan
terima kasih sekali

Jurus penghancur sukma. Nyai.